Saya yang bawain. Cemumun kan lagi banyak kerjaan.
Di terminal, Encuy sama temen-temennya.
Di jalanan, Otang sama teman-temannya.
Di pasar, Taslim sama temen-temennya.
Lagi di belakang pasar, lagi sama Jay sama Subi.
Sama Kang Murad?
Enggak, Kang Murad tadi lagi nyari Taslim ke rumah Mawar.
Kalau urusan di pasar udah beres, bisa ke kantor.
Sama Kang Murad.
Iya, nanti saya kontak dia.
Tadi Taslim ke sini.
Sekarang dia ke mana?
Udah dibilangin, saya nyari dia.
Selain saya, ada orang lain yang nyari Taslim.
Ada apa, Pak?
Aku.
ngeli sahabat gini kereta
nampaknya jangan virtuous cik

terus terus terus terus
Aku
Kalau nggak aman, langsung kontak saya.
Gak usah lewat Didu lagi.
Dia itu tugasnya cuma nyari orang buat kerja.
Sekarang tugasnya udah selesai.
Kamu udah tahu nomor HP saya?
Teh masih ada.
Sebetulnya yang disuruh Cemumun kan.
Tapi yang suka tugas luar kamu.
kamu yang suka bikin kopi
bukan alumni yang belajar
Kang Murad mana? Masih di jalan.
sudah ketemu taslim
Taslim yang menyerang orang-orang bawaan Ujang di pasar.
Kang Murad tahu dari mana?
Kan belum ketemu Taslim.
Mawardi cerita ke saya.
Murad, tadi ada yang ngintai rumah saya.
Kalau ke saya bukan mengintai.
Kamu dipukulin lagi?
Cuma ditanyain aja.
Kamu yang mukulin orang baru di pasar?
Kamu atau Taslim?
Saya ditanyain juga.
Tadi waktu saya ke rumah Mawardi.
Ada yang ngintai rumah dia.
Dia anak buah Bang Edi.
Kang Murad nggak nanya?
Saya udah tanya.
Dia malah bilang.
Bapak nggak usah ikut campur.
Kang Murad nggak bisa maksa supaya dia jawab.
Dia keburu pingsan.
Murad, dia suka ke rumah saya. Padahal.
Saya nggak berani.
Tadi saya ketemu Otang.
Ya udah, nggak apa-apa.
Kalau nggak nawarin juga nggak apa-apa, Cep.
Kasih tahu Cemumun.
Buat Ujang sama Kang Murad.
Kata Kang Cecep.
Tolong buatin kopi buat Kang Ujang sama Kang Murad.
Mudah-mudahan kopi sama gulanya masih cukup.
Korban di terminal sudah bertambah.
Sudah dua orang yang dihajar.
Ditambah satu lagi.
Korban salah sasaran.
Si Jack yang kebetulan pulang main dari sana.
Cemumun kan lagi banyak kerjaan.
ketika di terminal
dia berpikir bahwa dia sudah berhasil mencuri
Encuy sama temen-temennya.
Otang sama teman-temannya.
Taslim sama temen-temennya.
Orang-orang yang melanjutkan kerjaan kita sebelum kita pensiun.
Mereka orang-orang yang kita kenal.
Orang-orang yang sama seperti kita dulu.
Nggak bisa kerja kantoran atau pabrik.
Nasib yang bawa kita ke terminal, jalanan sama pasar.
Bukan buat cari masalah.
Cuma mau cari makan.
Buat nyambung hidup.
Mereka harus kita bela.
Kopinya lama, Cep.
Bye.
Cuma nanya, masa
ini cemumun yang bikin
ini cemumun yang bikin
Boleh.
Ini Cemumun yang bikin.
Saya nganterin aja.
udah nganterin aja
kalau nganterin aja
jangan saja cek